Baiklah, kita beralih ke informasi selanjutnya.
Tepat di tanggal 29 Juni 2007, sudah 12 tahun berlalu ya sejak iPhone generasi pertama dijual dan disambut antusias publik.
Dan tim CNN Tech News kali ini mencoba untuk mengumpulkan beberapa fakta unik yang tentunya patut diketahui bagi Anda.
Para Apple fanboy dan juga fangirl.
Kita lihat bersama.
Ini dia. Ada sebuah pohon dan muncullah sebuah apple gitu.
Ya, menguak fakta ponsel Apple.
Seperti apa yang akan kita kuak saat ini?
Yang pertama kita akan lihat dari gagasan awal iPhone ini bisa lahir.
Ingin membuat pengguna Apple dapat berinteraksi dengan lebih baik lagi dengan perangkat pintarnya.
Ia punya gagasan sebuah produk smartphone dengan layar sentuh tanpa stylus.
Ya, stylus ini sebenarnya sangat lazim kala itu.
Namun Jobs ini dikenal sangat benci, nggak suka dia sama stylus.
Karena penggunaannya yang tidak ringkas.
Lalu dari situ lahirlah iPhone 2G.
Siapa yang pernah punya sebagai generasi pertama iPhone dan diluncurkan juga dibanderol seharga 499 dolar Amerika Serikat.
Dan dengan pilihan harga yang mengacu pada memori internal yakni 4, 8, dan juga 16 GB.
Pada saat itu mahal sekali, tapi semua orang langsung ingin punya gitu ya.
Kita lihat yang selanjutnya.
Perancang iPhone yakni Jonathan Ive, desainer yang atau yang lebih dikenal sebagai Jony Ive.
Yang sudah sangat terkenal di mana-mana di dunia.
Telah bergabung dengan Apple selama kurang lebih 30 tahun.
Namun baru-baru ini ia menyatakan ia hengkang dari Apple dan memilih untuk membuka perusahaan desain sendiri.
Sementara karya terakhir produk iPhone di bawah naungan Steve Jobs adalah iPhone seri 4S yang begitu laris manis di pasaran.
Kala itu bahkan sampai sekarang masih banyak sekali yang pakai.
Baiklah, kita lihat yang selanjutnya.
iPhone ini mengawali nama dengan urutan angka 2G, 3G, iPhone 4, 4S gitu.
Namun ketika memperingati satu dekade 2017 lalu, pihak Apple memberi nama iPhone X dengan lambang Romawi, yakni X ya.
Total sejak kemunculannya sebanyak 21 seri perangkat iPhone pun telah diproduksi sampai saat ini.
Dan yang selanjutnya kita lihat apakah iPhone masih jadi yang paling laris.
Data yang dirilis lembaga pasar International Data Corporation.
Pada kuartal pertama 2019, iPhone berada di posisi 3 secara global.
Dan sampai sejauh ini iPhone memang masih jadi salah satu primadona ponsel papan atas dunia.
Namun patut kita tunggu juga nih inovasi lain dari iPhone.
Apalagi Apple ini kan baru saja ditinggal si desainer utamanya, Jony Ive, yang selama 30 tahun ini mendesain semua produk-produk Apple.
Namun dengan munculnya berbagai macam merek-merek baru.
Ada saingannya Samsung, bahkan merek-merek China.
Juga sudah mulai besar pangsanya di Asia, terutama di Indonesia.
Kita lihat apakah eksistensi Apple ini bisa tetap bertahan di posisinya sedia kala. Baiklah, nanti.